Calon presiden dari Partai PDI Perjuangan untuk Pilpres 2024 Ganjar Pranowo.
Menyatakan akan menaruh perhatian khusus untuk mencuri suara kalangan Gen Z dalam kampanyenya nanti.
Hal itu diungkapkan Ganjar saat menyapa kalangan milenial dan Gen Z di Jakarta pada Minggu siang.
Di hadapan 400 anak muda yang hadir, Ganjar menyampaikan proses kreatif yang dapat tercipta dari beragam situasi yang ada.
Menurutnya, inspirasi untuk berkreasi tidak selalu didapat dari pembelajaran formal.
Ganjar menuturkan anak muda harus dapat mengoptimalkan kemampuan yang dimiliki.
Baca pres PDIP itu juga mengharapkan generasi Z dan milenial dapat terus mengembangkan bakatnya.
Agar generasi wirausaha dan entrepreneur bisa terus lahir dan membanggakan bangsa Indonesia.
Kemudian ruang-ruang yang mesti diberikan dari sisi akses agar mereka bisa tumbuh lebih kreatif, berkembang, punya nilai tambah.
Dan kemudian bisa diajarkan kepada banyak orang.
Inilah sesuatu yang selalu baru ketika kita ketemu dengan generasi Z.
Selalu menarik, nggak ada.